Kagak baik nih.
Buat jabang bayi lu.
Ini di sana nih orang-orang lagi pada.
Jadi bisa emosi begitu.
Nah itu gak baik buat dia.
Dia kagak boleh dengerin yang begitu begituan.
Roh pengen ketemu sama Bang Sulam.
Roh cuma takut kalau Bang Sulam.
Juga, takutnya juga.
Bayinya Roh di dalam kandungan ini.
Sakit amat.
Kalau kuping hilang sebelah.
Masih belagu kagak tuh orang?
Benar, kagak takut. Kagak takut, Abah kagak takut.
Gak mau harga diri gue jatuh, Mi. Lu takut, Mi?
Umi nggak takut.
Umi tambah berani karena abah gak.
Sama dong, harus.
Ji, udah deh. Hah?
Lu kagak usah peduli lagi deh.
Omongan yang ya yang model kayak Muhyiddin ini deh.
Omongannya kayak toke.
Boleh didengar, kagak boleh dipakai.
Ah, itu orang udah kelewatan.
Lu bela-belain sama lu perhatiin, Ji.
Cing, Lam.
Gimana kalau kita bikin diskusi babak kedua?
Udah, kagak usah pakai diskusi diskusi lagi.
Ah, kayak anak sekolahan aja lo pakai diskusi.

Pakai dirunding rundingin lagi.
Gak bakalan kelar urusannya.
Mendingan langsung aja geret.
Biar nyaho, biar kapok dia.
Ada kenang-kenangan tandanya buat hari tua.
Sekarang nih gua tanya.

Siapa haji yang paling sirik?
siapa yang dengki
Yang dengki.
Siapa yang sanggup?
Siapa yang takabur?
Ya.
Kalau sampai terjadi kerusuhan.
Bisa hancur-hancuran nih keluarga.
Eh, Dar, lu ngomong tuh hati-hati.
Lu asal jangan ngompor aja mulut lu tuh.
Eh, dengerin dulu diskusinya.
Ame Sulam, sama Cing Nelan.
Lu jangan muntang-muntang.
Yang diadilin abang lo, terus lu menangin seenak-enaknya.
Eh, gue kagak ada kepentingan apa-apa.
Ya, tapi kita kudu dengerin.
Hasil diskusi mereka.
Baru kita kagak kesalahan.
Iya, Bar, mendingan lo tenangin tuh warga.
Udah kayak dia mau nurunin harga beras aja.
Dar, Bar, awas ya.
Lu duluan yang gue karungin.
Tenang, tenang, tenang.
Kita tunggu hasil keputusannya, oke?
Udah lo diem.
Kenapa sih nangis kayak begitu?
Rum tuh gak mau punya abah yang kupingnya satu.
Eh Rum, lu kan tuh lihat sendiri.
Si Sulam ame si Nelan tuh lagi musyawarah.
Iris nih kuping Umi.
Kalau ampe abah lo dipotong kupingnya.
umi juga mau diiris kupingnya
Juga mau diiris kupingnya.
Roro, ya Allah.
Takut gak keburu, Mak.
Itu inget tuh. Nih.
Nih dalam kandungan nih, nih.
Kalau kenapa-kenapa gimana?
Ya udah, pelan-pelan aja ya, Mak ya.
Ini sekarang warga udah pada tenang.

kita butuh kepastian
Aja kayak biang es. Iya benar. Gimana nih kelanjutannya?
kasih pelacaran kasih pelacaran
Ya udah tenang dulu, tenang ya.
Bentar lagi juga ketahuan hasilnya.
Yang mau istirahat, istirahat dulu.
Yang mau nyarap juga boleh dah ya.
Lu jangan sembarangan cablak ngomong kayak gitu.
Lu kira kita di sini demonstran bayaran apa?
Apa benar kita di sini monster, Pak?
Dengar ya, Muti.
Deh.
Kita di sini ikhlas.
Tuh kan, salah tanggap.
Bukan itu maksud gue.
Eh, Mut, lo asal tahu aja.
Gua ini datang kemari.
Mau nuntut keadilan yang seadil-adilnya.
Kuping lu nih ntar yang gue siangin.
Jadi latah gitu orang.
Eh, papi mertua emang mau punya mantu kupingnya hilang sebelah?
Emang gue pikirin papi papi.
tuh tuh tuh
tuh tuh tuh
Roh pengen lebih jelas ngeliatnya, Mak.
Di sini juga kelihatan.
Nggak kelihatan.
Ya, tapi Roh penasaran.
Cing Nelan bisa ngebujuk Haji Muhyiddin.
Roh, kagak baik nih.
Buat jabang bayi lu.
Ini di sana nih orang-orang lagi pada.
Jadi bisa emosi begitu.
Nah itu nggak baik buat dia.
Dia kagak boleh dengerin yang begitu begituan.
Roh pengen ketemu sama Bang Sulam.
Roh cuma takut kalau Bang Sulam.
Apa perbuatan Bang Sulam yang enggak-enggak juga.
Takutnya juga berpengaruh sama.
Bayinya Roh di dalam kandungan ini, Mak.
Amat kali.
Lela gak tau, Mang Ojo.
Mungkin di rumahnya Pak Haji Muhyiddin.
Kita nyusul ke sono. Tapi, Mas.
Udah, nanti kalau diomelin biar Ojo.
Tanggung jawab. Lela tutup itu.
Tutup pintu sana. Ayo cepet. Tutup, tutup.
Gimana sih?
Kesepian.
Nah, sekarang udah tenang.
Tinggal kita dengerin omongan Haji Sulam.
Ah, nggak usah banyak cincong loh.
Gua tetap pada pendirian gua. Gua gak takut.
Sama siapa pun. Asal lu tahu ya.
Gua sumpahin bini lu akan melahirkan.
Kuping satu anaknya, tau lo?
Apa-apaan sih Pak Haji?
Kok jabang bayi saya yang dibawa-bawa?
Eh, Pak Haji.
Kalau ngomong yang bener dong, kayak nggak ada lak-lakannya aja.
Ini masalah kita orang dewasa.
Yang belum lahir jangan dibawa-bawa dong.
Gua kagak peduli.
Gue yakin sumpahan gue tuh akan menjadi kenyataan.
Sulam bakal punya bayi kuping satu.
Yah, ini orang tua.
Dibelain belagu amat sih.
Udah jelas kan?
Haji Muhyiddin tuh udah mau kan?
Aman, aman.
Udah dibilangin gak usah nyolot.
Ini sama aja bangunin serigala tidur.
Ngapain lo pada ke sini?
Aduh, untuk sementara warung teh saya tutup.
Karena tidak ada pembeli.
Pembelinya mau datang ke TKPK.
TKPK? Apaan sih itu TKPK?
TKPK itu artinya.
Tempat kejadian pemotongan kuping.
Sampai jumpa.